Kita targetnya 1 Agustus beroperasi.
Jadi Bandara IKN sekarang ini 50.
Pesawat jatuh di BSD itu ada komunikasi.
Ya sebenarnya itu kan.
Tidak ada hubungan dengan Kementerian Perhubungan.
Pay TV, dan media streaming lainnya.